Dulu Ramadi emang gak tertarik sama dia, Be.
Babe kan tahu.
Tapi sekarang beda, Be.
Kayaknya sekarang semuanya udah gak mungkin lagi, Be.
Kayaknya kesempatan saya untuk ngedapetin Rumana.
Udah hilang, Be.
Duduk dulu.
Sekarang Ramadi udah gak punya kesempatan.
Buat ngedeketin Rumana lagi, Be.
Karena dia udah punya pacar.
Dari dulu kan lu udah tahu.
Dia emang udah punya pacar.
Kenapa jadi nafsu begitu?
Ya tapi be.
Masalahnya Ramadi udah gak punya harapan lagi sekarang.
Jangan mau diremehin.
Gara-gara soal perempuan begitu.
Jabatan lu ada.
Status sosial bagus.
Ya, kalahin dong tuh saingan-saingan.
Lu ada di atas angin.
Nih, lu denger ya.
Sebelum itu janur kuning melengkung layu.
Kesempatan masih banyak.
Lu raih kesempatan itu.
Waktu ngedapetin emak lu nih.
Bukan cuma satu laki-laki yang gue hadepin.
Gua pantang menyerah.
Dengan keyakinan gue.
Lu baru satu laki-laki.
Ngadepin saingan begitu.
Maju terus, gempur.
Pokoknya sebelum janur kuning itu layu melengkung.
Bendera kuning kagak berkibar di depan rumahnya.
Masih bisa lu dapetin Rumana.
Siapa aja boleh dapetin Rumana.
Babe ngapain sih nyuruh Ramadi?
Untuk ngedeketin lagi si Rumana.
Kayak di dunia ini tuh cuma ada Rumana aja perempuan.
Ibu denger ya?
Omongan Babe sama Ramadi.
Ya, maksud Babe sih.
Be, kita tuh udah gak mungkin besanan sama Haji Muhyiddin.
Udah ketahuan dia itu pemeres.
Ya, tapi Bu.
Yang dibutuhin sama Ramadi saat ini.
Tapi ibu tuh gak kebayang kalau Ramadi tuh.
Satu rumah sama Haji Muhyiddin.
Aduh, ya Allah.
Gimana cucu-cucu kita?
Pasti jadi buat bahan.
Bahan perasan buat anak kita.
Kayak cucian aja.
Ya kagak mungkin lah, Bu.
Kenapa jadi pikirannya sejauh itu sih, Bu?
Bukan begitu, Be.
Tapi kalau misalnya Ramadi.
Dia jatuh miskin gara-gara diporotin sama keluarga itu.
Itu tuh pasti dia buang tuh kayak sampah.
Apa Babe mau?
Ibu gak mau.
Ya kagak mungkin lah, Bu.
Kalau dibuang dia kan bisa pulang ke rumah kita.
Rumah kita gede.
Ngapain lagi takut?
Nah, terus ngapain?
Babe pakai nyuruh nyuruh lagi.
Deketin si Rumana.
Ramadi itu pasti laku, kata Pak Pejabat.
Kasih dong kesempatan sekali lagi sama Rahmadi.
Lagian rumah tangga itu cekcok-cekcok dikit tuh.
Kita aja sering cekcok.
Tapi lantaran Babe cinta sama ibu.
Rumah tangga kita nggak jadi berantakan kan?
Terserah Babe.
Ramadi. Lagi nyantai ya, Bah?
Ada apa ya, Nak?
Rumananya ada, Be?
Masuk aja ya.
Abah mau ke warung dulu ya.
Maafin abang ya.
Kemarin abang udah bersikap kasar sama Rumana.
Abang emang salah, Rum.
Rum mau kan maafin abang?
Rasulullah aja pemaaf.
Hari ini rencananya abang mau ngajak Rum jalan-jalan nih.
Boleh kan, Umi?
Supaya lebih mengenal lagi gitu.
Maaf ya Bang Ramadi.
Rum harus masuk dulu ke dalam.
Yang sabar ya.
Dia emang orangnya gitu.
Jadi ya Umi minta biar Nak Rahmadi lah yang lebih banyak ngalah ya.
Masa sih gue ditolak terus-terusan sama dia?
Gue harus pikirin cara lain untuk bisa ngedapetin simpati darinya.
Satu, dua, 300, 300.
Ini ada 20-annya.
Ya, ya 300.
50 lebih deh.
Ya, 350 lebih.
Terus nanti uangnya buat apa, Mak?
Buat beli buku Iqro.
buat anak anak jalanan
Buat anak-anak jalanan.
Loh, Mak bilang katanya buat nyumbang anak-anak yatim.
Emangnya nggak jadi?
Emang anak jalanan yang mana sih, Mak?
Terus mak kenal di mana?
Anak jalanan tuh murid-muridnya Romana.
Mpok pengen lo jauh dari Rumana deh.
Kenapa sih, Mpok?
Lagian ayah sama Rumana itu sudah baik baik aja.
Kemarin sudah ngobrol, sudah ketemu.
Ya tapi kan orang tuanya gak suka sama lo.
Yang penting Aye sama Rumana adem-adem aja.
Kalau dikasih tahu kayak begitu.

Mak.
Lebih baik uangnya buat nyumbang anak yatim aja deh.
Nanti kan kalau kita punya warung di mall.
Emangnya si Sulam udah ngebolehin?
Bang Sulam itu kan cuma nurut sama omongan.
Akhirnya kita bisa buka warung bubur ayam di mall.
Akhirnya Allah memberi kemudahan buat kita.
Nah, kalau cari warung bubur ayamnya di mall.
Mang Ojo pasti akan lebih sibuk.
Karena pasti banyak yang akan disiapin.
Bukan begitu, Ji.
Mang Ojo teh lebih suka.